Ke sektor perbankan, Bank Rakyat Indonesia mengimbau kepada para nasabahnya untuk turut menjaga keamanan rekening bank mereka.
Hal ini dilakukan terkait dengan kasus raibnya uang nasabah BRI di kantor cabang Kediri.
Kasus raibnya sejumlah uang nasabah BRI ini bukanlah kejadian pertama.
Sebelumnya pada 2016, nasabah BRI kantor cabang Mataram, Nusa Tenggara Barat juga mengalami hal serupa.
Direktur Digital Banking dan Teknologi Informasi BRI Indra Utoyo menyebut.
Kasus pembobolan rekening nasabah BRI tersebut dilakukan melalui sabotase mesin ATM.
Yang diindikasi dilakukan warga negara asing dari benua Eropa.
Selain meminta nasabah untuk turut menjaga keamanan akun bank dengan rutin mengganti nomor PIN.
Pihak BRI juga telah melakukan langkah preventif untuk mencegah kejadian serupa terulang kembali.
Di samping itu juga kita menambahkan fraud detection system yang melakukan monitoring secara real time begitu.
Kalau terjadi anomali, maka kita bisa lakukan identifikasi sehingga jika terjadi sesuatu tidak sempat menyebar terlalu.